Surga dunia dan juga bahasa Maduranya nyamanonggu. Warga Surabaya atau yang sedang berkunjung ke
Surabaya, ingin kulineran di tempat tersembunyi alias hidden gem? Ayo ikut. Nah, kalau yang ini.
Benar-benar hidden gem. Jadi ini lokasinya itu benar-benar masuk di gang, parkir mobil itu jauh.
Kita jalan ke sini tuh, gitu ya. Tapi ini ya jualannya, lauknya itu melimpah, pembelinya itu.
Datang dan pergi, plus juga bukanya 24 jam nonstop. Yuk cus, assalamualaikum. Wih, penjualnya cantik.
Cantik. Tanpa palang nama, beralamat di Jalan Kapas Baru Gang 8 nomor 36.
Masakan disajikan di ruang tamu rumah dan tak disediakan tempat duduk untuk pembeli. Pembeli hanya
Bisa menikmati sajian ini dengan cara dibungkus saja. Kuliner ini sebenarnya adalah nasi campur.
Madura, yakni nasi dengan aneka macam lauk. Biasa dikenal dengan nama nasi inul karena anak dari
Umi Siti Rohmah penjual ini biasa dipanggil Inul. Buka sejak 1997, nasi Inul kondang dari mulut ke.
Mulut ditambah viralnya di media sosial.
Emang sudah langganan atau baru penasaran? Penasaran, kemarin tuh baru lihat di TikTok.
Viral gitu ya. Terus Ibu gampang. Pikir tempatnya juga kelihatannya gampang jauh, ternyata mobil nggak bisa masuk.
Harga nasi inul mulai dari Rp10.000. Isinya nasi, mie, tahu bumbu Bali, sambal, dan
Satu macam lauk. Kalau mau nambah, satu lauk dihargai Rp5.000. Bismillahirrahmanirrahim, kita coba.
Ya. Jangan lupa sambelnya, prek prek prek. Bismillahirrahmanirrahim. Ini babatnya. Empuk ya. Makprul. Jadi.
Di gigitan pertama aja ini udah kerasa banget kalau bumbunya itu adalah lekoh. Berani banget.
Bumbunya super worth it, Rp20.000. Yang jelas ini overall.
Surga dunia. Dan juga bahasa Maduranya nyaman nunggu alias enak banget. Lanjut makan ya, Mi ya.
Pemilik warung juga tidak berniat untuk mencari tempat yang lebih luas. Soalnya kalau di luar.
Itu apa sama abah kan nggak boleh. Udah di sini aja. Rezekinya kan di sini rezekinya. Dalam sehari,
Warung ini menghabiskan 75 kg.
Beras. Selain nasi inul, di Surabaya juga ada warung hidden gem yang melegenda. Mau tahu makanannya? Hanya
Telur, tahu, daging, dan bumbu Bali atau bumbu rempah merah. Berada di Jalan Kalianyar Kulon Gang 2.
Pengampon, Surabaya, warung nasi Bali ini sudah eksis selama sekitar 30 tahun. Sebelumnya dari
Saya kan memang jam 12. Terus dari turun ke mama saya dipindah jam 9.
Kalau misalkan mau dimajuin itu susah, soalnya kan ini kondisinya jualan kan di.
Dalam kampung ya, takutnya riwa-riwi dari tetangga kan ganggu, makanya dibuka jam segitu.
Kan orang-orang udah ibaratnya pulang semua di rumah istirahat ya. Sejak awal berjualan,
Pilihan lauk di warung ini tetap konsisten, yakni telur, tempe, tahu, dan daging saja.
Pembelinya pun kebanyakan para pelanggan lama. Lama sih, udah dari kuliah. Soalnya bukanya malam.
Bukanya malam, terus ya suka aja sama rasanya nasi Balinya. Dalam sehari, warung nasi Bali laku.
Puluhan porsi, per porsi dihargai Rp23.000 hingga Rp28.000. Wida Subianto, Didin Iswandani, Surabaya.